Revolusi digital yang didukung industri telekomunikasi memberi kontribusi yang semakin nyata bagi perkembangan ekonomi Indonesia.
Bentuk kontribusi tersebut berupa tumbuhnya industri pertelevisian.
Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara menyatakan peringatan Hari Bakti Postel menjadi momentum bagi semua komunitas postel.
Dan penyiaran untuk terus menghadirkan layanan telekomunikasi terbaik, terjangkau dan merata di seluruh pelosok tanah air.
Layanan digital yang semakin luas membuat masyarakat dapat menikmati manfaat digital sesuai dengan target pemerintah.
Menjadikan Indonesia negara dengan ekonomi digital terbesar di Asia Tenggara. Baik, terima kasih banyak, Pak. Uh.
Migrasi ke digital itu suatu keniscayaan. Indonesia sudah terlambat dibanding negara-negara lain.
Karenanya kami secepatnya pemerintah bersama DPR akan menuangkan dalam revisi penyiaran.
Namun kami tidak perlu menunggu.
Revisi Undang-Undang Penyiaran, kami melakukan juga yang namanya uji coba digitalisasi.
Hari ini sudah lebih dari 10 kota dengan tulang punggungnya TVRI sebagai penyelenggara multiplexernya.
Selain masih menunggu revisi Undang-Undang Penyiaran, masih ada sejumlah kendala dalam mewujudkan Indonesia sebagai negara.
Dengan ekonomi digital terbesar di Asia Tenggara.
Bukan hanya itu, masih banyaknya warga yang menggunakan televisi analog membuat pelaksanaan digitalisasi di Indonesia terlambat.
Dibanding negara Asia lain.
Berikut keterangan dari Menteri Komunikasi dan Informatika Rudi Antara.
Salah satunya adalah sosialisasi ke masyarakat.
Kemudian juga bekerja sama dengan industri agar televisi yang diproduksi di Indonesia itu tidak ada lagi televisi analog.
Sosialisasi ke masyarakat harus dilakukan karena masyarakat pada umumnya sekarang menggunakan televisi analog.